Keluarga korban tewas tersambar petir di Desa Timbuseng, Pattallassang, Gowa, Sulawesi Selatan.
Langsung histeris melihat kerabatnya tewas dengan cara mengenaskan. Jasad kedua korban langsung
Dievakuasi warga dan TNI Polri ke rumah duka di Dusun Borongrea, Desa Bili-Bili, Kecamatan Bonto.
Maranu untuk disemayamkan. Korban Daeng Jaling dan Serma Abdul Qadir sebelumnya menangkap ikan.
Di tambak Selasa siang. Tiba-tiba hujan deras disertai angin kencang datang. Kedua korban.
Selanjutnya berteduh di gubuk kebun hingga akhirnya petir menyambar dan menewaskan keduanya.
Dalam peristiwa ini tiga warga menjadi korban, dua di antaranya tewas di lokasi kejadian, sementara
Satu orang selamat. Kita berteduh. Ada yang berteduh di situ di.
Anu Pak, di apa? Bale-bale. Ini si korban dan cucu saya yang tiga orang. Jadi begitu saya ini, saya
Taruh ini saya punya anak ini di atas rumah, begitu saya taruh, sudah meledak. Pak! Keras.
Ledakannya? Keras, keras sekali. Sementara di Kampung Kadu Kancas, Banjarsari, Anyer, Serang, Banten, tiga
Warga yang sedang beristirahat di dalam rumah juga jadi korban sambaran petir Senin malam.
Akibatnya pemilik rumah bersama
Anak istrinya mengalami luka bakar di bagian punggung dan pipi. Beberapa bagian tembok dan
Atap rumah juga retak akibat sambaran petir. Ada petir dari luar ini kayaknya nyamber masuk dari jendela.
Ke kamar dan ke listrik gitu ya kayaknya. Udah ke listrik sampai ke depan itu kena semua.
Yang ada di kamar ini istri saya sama anak saya dua. Cuma istri saya aja yang kesamber aja.
Yang kena keserempet lah. Untuk lukanya gimana, Pak? Ya luka kayak luka bakar itu di punggung. Warga selanjutnya.
Membawa satu keluarga ini ke klinik untuk mendapat pertolongan. Tim Liputan.